Eh, Nenek Ompong, mau apa kamu datang kemari?
Jalannya biasa aja, jangan kayak kura-kura ninja, poncolongok.
Lo kata film.
Udah nyampe sini malah pelangap-pelongo kayak orang bego.
Poncolongok bin Togok bin ubur-ubur kesleo.
Gue kudu atur strategi dulu.
Lihat-lihat situasi, jangan main masuk aja.
Bisa digerebek kita.
Pokoknya sesuai ame rencana mula.
Kita tipu dia, biar dia mau keluar dari rumah.
Kita tegrep deh tuh, kita oprak-oprak biar logam emasnya pada berantakan.
Pakai logika aja, ongkos aja cuma dapet 4 logam bisa beli motor.
Apalagi kita dapat bandanya.
Bisa beli hotel sama pesawat.
Bener juga, Bang.
Bisa jadi konglo melarat.
Maksudnya konglomerat.
Pintunya poncolongok nih. Begitu.
sibuk itu iya
sepada tuh artinya siapa yang ada
iya deh terserah bang
he gue kayak pratt juga
Dek, anak kecil kenapa belum tidur gini hari?
Mestinya tidur, ya.
Om mau ketemu sama Pak Hendarto.
Bener nih Kak Boter.
Anak kecil tuh kagak boleh kurang ajar sama orang tua, ya.
Om ada bisnis sama Pak Hendarto.
Gue ini istrinya tahu. Hah?
Om udah kagak ada waktu lagi buat bercanda.
Ini udah malam.
Pak.

cari kesempatan lo
Lagi sih kita diem di sini?
Aduh, bukannya kabur lagi.
Aduh, mana banyak nyamuk lagi.
Lu ih, bawel amat sih.
Lu pengen cepet kaya kagak?
Kalau orang pengen cepet kaya, itu kudu sabar.
Kita lihat dulu, kali-kali aja ada perkembangan baru.
Iya deh, ah bawel banget.
Mas, untuk sementara, Mas pergi saja dari rumah ini.
Karena orang-orang akan menculik Mas.
Ini pasti sudah dibocorkan oleh Engkus.
Baiklah Widya, aku akan pergi.
Jalannya kayak kura-kura, udah cepetan.
Tapi gini, kita jangan gerasak gerusuk.
Nanti kalau gegabah kita ketahuan orang.
Udah, pas di semak-semak aja.
Eh, Tin, yuk masuk.
Buruan, yuk, yuk, yuk.
Gue takut, Bang.
Lihat ini serem banget kayak Uten.
Aduh, kagak deh, Bang.
Mendingan gini aja.
Besok aja kita balik lagi ke sini.
Yang penting kita tahu dia kaburnya ke sini, ye.
Aku harus berubah diri.
Yah, dia ngilang dah tuh.
Gara-gara lu sih pakai besok-besok segala.
Gimana sih abang malah nyalain gue lagi?
Besok beneran dah.
Apa boleh buat.
Ya besok deh kita sambung lagi.
Ini persembunyiannya Dewi Ular.
Lagi tangkap tuh si Dewi Ular.
Sini bisa aja, belum kerja udah duit.
suara siapa itu
Hei, Dewi Ular, keluar kamu. Coba kamu lihat keluar.
Hei nenek, ngapain kemari? Dewi Ular lagi semedi. Pergi dari sini.
Hei, kamu anak kecil, jangan main-main di sini. Keluar, keluar.
Saya bukan anak kecil. Saya Hendarto.
Iya, Nek. Ini nih yang namanya Darto. Cepetan tangkap.
Ini orang banyak emasnya. Udah, nggak usah tangkap Dewi Ular.
Ini aja, cepetan tangkap.
Gampang, gampang nangkap anak kecil, gampang. Ada komisinya enggak?
Si nenek udah buruan ditangkap.
Nanti komisinya di
Ih, poncolongok lu, kebiasaan.
Bang, kita keduluan.
Iya, duh, Ponconong bin Togok juga dah. Kita udah keduluan ame si Ajija.
Alias jande kuadrat, Arab kuadrat maksudnya, dua kali sampai Arab.
Iya, alias bininya Datuk Maringgi yang sekarang.
Nggih.

Lu pegang yang mana?
Lu pegang yang mana? Gue dukun.
Kecatok lagi.
Gigit ular ini, cepetan deh.
Gigit ularnya ini, cepetan.
Kalah gue taruhan.
Ya, dukunya aja deh.
Bisa kalah sama tuh ratu ular.
Mampus dukun pencolongok.
Aida.
aku tak bisa